Bagi Anda warga Jakarta,
Tahukah Anda bahwa Tugu Monumen Nasional atau Monas
Ternyata dana pembangunannya berasal dari donasi hasil penjualan tiket bioskop.
Monas juga sempat menjadi tempat penyimpanan bendera pusaka asli.
Berikut informasi selengkapnya.
Tugu Monumen Nasional selama ini dikenal sebagai simbol kota Jakarta.
Sebenarnya, Monas memiliki sejarah dan filosofi yang sarat akan nasionalisme bangsa Indonesia.
Gagasan tentang pendirian Monas datang dari Presiden pertama Indonesia, Soekarno.
Soekarno menginginkan Indonesia memiliki sebuah monumen yang kokoh dan megah.
Sehingga tidak kalah dengan negara lainnya.
Lokasi pendirian monumen pun dipilih.
Di kawasan yang menjadi pusat berkumpulnya rakyat pada masa itu.
Itu lapangannya masih disebut Ikada.
Ikada itu Ikatan dari Atletik Jakarta.
Yang dibangun di masa pendudukan Jepang.
Dan sejak itu Bung Karno sering datang ke Monas gitu.
Bahkan membawa wartawan gitu.
Ini nanti di sini akan berdiri monumen yang paling megah gitu.
Setelah lokasi ditetapkan, dimulailah sayembara untuk rancangan bangunan.
Sayembara tersebut menuai tanggapan dari rakyat hingga para petinggi dunia.
Dibuat sayembara di sini kan.
Dan hingga terlibat semua orang gitu.
Demam Monas itu terjadi ketika itu.
Meskipun ada kelompok-kelompok yang tidak menyenangi.
Bahkan ada demo-demo anti Monas.
Sayembara digelar dua kali.
Namun tetap tanpa hasil.
Hingga akhirnya Soekarno menunjuk arsitek RM Sudarsono.
Dengan dibantu oleh Silaban untuk merancang.
Meski mendapat protes,
Sebagian rakyat tetap mendukung pembangunan Monas.
Dukungan diwujudkan dengan berdonasi.
Salah satu cara mengumpulkan donasi pada masa itu.
Melalui pembelian tiket film layar lebar.
Pembangunan nasional ini.
Di bawah pimpinan arsitek Sudarsono.
Akan mencapai hingga batas kota.
pembangunan monas dimulai pada tujuh belas agustus seribu sembilan ratus empat puluh
Emas di puncak Monas tersebut.
Merupakan sumbangan dari pengusaha Aceh.
Adanya lapisan emas di puncak Monas pun.
Ya, jadi saya percaya kalau misalnya ada pengusaha.
Yang memang menyumbang emas untuk pembangunan gedung itu.
Tetapi kan tidak berarti emasnya itu harus ditaruh di puncak gitu.
Jadi emas itu dibayarkan untuk pembangunan.
Saya tidak pernah membaca ada keterangan resmi dari pemerintah.
Bahwa itu adalah emas.
Tapi yang jelas itu adalah.
Cat yang keemas-emasan gitu.
Pembangunan Monas sempat terhenti.
setelah peristiwa tiga puluh september seribu sembilan ratus enam puluh
Pembangunan kembali dilanjutkan.
Pada masa pemerintahan Soeharto.
Dan yang diganti.
Ya, atau yang baru itu adalah justru.
Diorama tentang kesaktian Pancasila.
satu oktober tahun seribu sembilan ratus enam puluh lima
Jadi kita di sini bisa melihat.
Bahwa diorama yang berhubungan.
Yang menonjolkan peran Soekarno.
Dan di sisi yang lain kita juga melihat di sini.
Perubahan atau penggantian diorama itu.
Memperlihatkan kepentingan penguasa pada saat itu gitu.
Monas juga sempat menjadi tempat disimpannya bendera pusaka.
Adalah 8 meter.
Cawan berbentuk bujur sangkar.
Dengan panjang masing-masing sisi 4.
Jadi yang digambarkan itu adalah.
Semangat orang Indonesia.
Yang selalu berkobar-kobar gitu.
Terlepas dari munculnya polemik.
Monas telah beberapa dekade masih berdiri tegak.
Menjadi saksi bisu segala perubahan.
Yang terjadi di negeri ini.
Debbie Astari, Jakarta.